Yang berkaitan dengan target di 2021, target 900 triliun tercapai.
Tahun 2022 Rp1.200 triliun.
Tadi Pak Menteri Investasi menyampaikan pasti tercapai.
Tapi kita lihat nanti di akhir tahun.
Jangan tercapai, tercapai, nanti kalau enggak tercapai mohon maaf Pak, enggak bisa.
Karena ini akan mempengaruhi growth, akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi.
Begitu target 1.200 itu enggak tercapai, pertumbuhan ekonomi kita ikut.
Geret untuk turun.
Hati-hati, investasi menjadi kunci.
Dan di kuartal ketiga kemarin pertumbuhan ekonomi kita naik menjadi 5,7.
Hati-hati, jangan sampai gara-gara investasi turun.

Ketarik pertumbuhan ekonomi kita.